Nggak rusak kok, saya enteng.
Teman-teman kamu pada ke mana?
Jam segini belum pada nongol.
Udah di jalan sih, Pak.
Sebentar lagi datang kok.
Kita malam ini akan tampil profesional.
Ya, tenang aja ya.
Teman-teman kamu sampai jam segini belum.
Lo bisa pelan-pelan kasih bawa mobil, tak?
Ya nggak bisa lah, Cit.
Gue tuh udah telat nih, lihat jam berapa.
Gue tuh harusnya sekarang ada di atas panggung buat nyiapin semuanya.
Malah di dalam mobil kayak gini.
Padahal gue udah pakai make up demi nemenin Ata manggung malam ini.
Tapi sedikit pun Ata nggak peduli.
Buat apa tadi gue capek-capek dandan kalau nggak dianggap?
Yang diurusin cuma bandnya aja.
Ada yang ketinggalan.
Gak mungkin lah, Cit.
Gue harus balik lagi ke rumah lu.
Ini aja udah jam berapa coba?
Gue udah telat banget.
Gue bilang berhenti, berhenti tak.
Apa-apaan sih, Cit?
Gue bilang berhenti, berhenti tak?
Lu kenapa sih?
Kalau lo gak mau berhenti, gue bakal buka paksa mobil ini.
Maksud Citra tuh apaan sih?
Kelakuannya masih aja kayak gitu.
Kalau ngetok pintu malam-malam gini sopan nggak ya?
Makasih ya Pak Regar.
Permisi, Pak Regar.
Ada apa ya, Pak Regar?
Bapak-bapak yang tadi siang itu.
Suka ganggu ya?
Kayaknya dia suka maksa-maksa gimana gitu.
Jadi besok kalau Bu Nawang mau pulang.
Biar saya aja yang jemput.
Jangan dia yang nganter pulang.
Oh, Pak Regar.
Saya jadi keinget.
Ini Pak Regar.
Gimana? Tadi udah tanya-tanya kan, Pak?
Masalah informasi kepindahan Putri?
Pak Regar udah cari informasi kan, Pak?
Kalau memang Pak Regar repot.
Biar besok saya ke kampus tanya sendiri, Pak.
No, no, no, no, jangan, jangan.
Nggak usah repot-repot bulak balik.
Rumah kampus, rumah kampus, kampus rumah.
Sebenarnya saya sih udah.
Hampir dapetin informasinya.
Cuman bagian tata usahanya tuh lama banget, Bu.
Besok saya tanyain lagi deh ya.
Kalau besok belum ada informasi yang pasti.
Aku harus balik lagi ke kampus Putri.
Biar nggak buang-buang waktu.
Dan semuanya bisa cepat jelas.
Oh iya, Pak Regar.
Belakangan ini ya Putri itu berangkatnya pagi.
Terus pulangnya malam lho, Pak.
Emang mata kuliah makin banyak.
Atau karena apa ya Pak Regar?
Itu karena sistem semester ini begitu, Bu.
Jadi mungkin karena Putri ambil mata kuliah tambahan untuk.
Jadi ya.
Agak malam gitu karena banyak.
Di sini bau, Bu.
Gimana kalau kita sambil minum minum teh anget gitu?
Atau barangkali Bu Nawang mau minum jamu atau.
Pak Regar, nggak usah, Pak Regar.
Lagian buat saya nih, Pak Regar.
Kalau memang itu kebijaksanaan kampus.
Ya udah kalau gitu.
Permisi ya Pak Regar.
Selamat malam, Pak.
Sok cuek sama gue.
sok cuek kamu gue
Tadi perhatian.
Sekarang.
sok cuek kamu gue
Gak usah urusin. Mendingan lo masuk.
Udah gak sabar banget ya tarung sama gue.
Sampai lo harus manfaatin Putri buat panasin gue.
Gue harus bisa tahan emosi.
Gue gak mau usus goreng liat gue berantem di sini.
Nungguin gue seharian di sini.
Kenapa gue harus bosen?
Kan ada lu.
Tadi aja udah ngos-ngosan jalan kaki ke sini.
Terus ntar malam harus perform lagi.
Lu tuh gak usah ngeremehin gua.
Punya ekstra energi.
Gak ada tuh istilahnya capek buat gue.
Ke mana tuh ekstra energi tadi pas lagi jalan kaki?
Muka lu udah merah kuning hijau.
Kayak pelangi.
Lo ya rese banget sih, Kriwil.
Ini sih gue cek soundnya udah selesai.
Cik, udah aman juga.
Sini mana kerjaan lo yang belum selesai gue bantuin deh.
Gue sih udah selesai urusan-urusan gue.
Aman, Pak, nggak rusak kok.
Teman-teman kamu pada ke mana?
Jam segini belum pada nongol.
Udah di jalan sih, Pak.
Sebentar lagi datang kok.
Kita malam ini akan tampil profesional.
Ya, tenang aja ya.
Ah, kamu itu gimana sih?
Teman-teman kamu sampai jam segini belum ada nongol.
Sebentar lagi harus naik panggung.
Kalau sampai tamu-tamu kafe ini udah pada datang.
Dan teman-teman kalian belum pada nongol.
Apalagi teman-teman kalian pada kabur-kaburan.
Padahal manggung belum selesai.
Bapak tidak mau dibikin kecewa lagi.
Saya udah janji juga ke Pak Niko.
Dead Flowers akan tampil maksimal malam ini.
Tamu-tamunya Pak Niko gak bakal kecewa.
Buktikan saja nanti.
Mau begitu dia.
Gue boleh minta sesuatu gak sama lo?
Gue mau selfie berdua sama lo.
Gue pengen foto aja sama lu berdua.
Masa nggak boleh?
Bener juga sih.
Masa minta selfie juga pelit.
Selfie ya sama gue.
Gak jelek, lu tuh lucu tau.
Tapi lu tuh gak sadar.

Sama si waiter yang waktu itu. Let me see. Ini bukannya waiter.
Fix, Gio sekarang udah gak suka.